Reka adegan atau rekonstruksi kasus sate beracun sianida.
Digelar di Mapolres Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta pada Senin pagi.
Kasus sate beracun sianida pada awal Mei lalu ini.
Menewaskan seorang anak pengemudi ojek.
Dalam rekonstruksi ini tersangka NA memerankan 22 adegan.
Dari total 34 adegan.
Selain Na, reka adegan melibatkan sejumlah saksi.
Di antaranya Bandiman yang merupakan pengemudi ojek dan ayah korban.
Sementara Tommy dan istrinya tidak hadir karena ada keperluan.
Ada 27 adegan, namun dalam praktiknya ada beberapa temuan.
Artinya adegan yang belum tercover saat ini dilaksanakan juga.
Jadi semuanya ada 34.
Kasus sate sianida ini bermula dari sakit hati.
DNA kepada seorang anggota polisi bernama Tommy.
Na kemudian mengirim sate yang telah ia campurkan.
Dengan racun sianida kepada Tommy melalui Bandiman.
Saat itu, Tommy sedang tidak ada di rumah.
Sementara istrinya tidak mau menerima kiriman.
Dan menyarankan Bandiman membawa kiriman makanan itu.
Sate itu kemudian disantap Bandiman bersama keluarganya di rumah.
Nyawa anak kedua Bandiman tak tertolong.
Usai menyantap sate beracun sianida tersebut.
Bandiman mengaku lega dengan digelarnya rekonstruksi kasus ini.
Kasus sate beracun sianida ini juga melibatkan R.
Yang memberikan ide sianida kepada Na.
Namun hingga kini R masih dalam pencarian polisi.
Edo Nurgantara, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.